Tapi memang sih bukan hanya masalah kesehatan saja ya, masalah berat tubuh saja yang tidak boleh berlebihan.
Sekarang yang berlebihan itu tidak baik, utamanya untuk Anda yang ingin berpergian menggunakan pesawat terbang.
Ini buat yang mau jalan-jalan, yang sering traveling.
Hari ini bagasi berbayar untuk maskapai Lion Air dan juga Wings Air ternyata sudah mulai berlaku.
Nah, jadi bagasinya akan berbayar nih, besaran tarif bagasi akan disesuaikan dengan rute dan jam penerbangan.
Mulai hari ini, maskapai Lion Air dan Wings Air tidak lagi memberikan bagasi gratis bagi penumpangnya.
Maskapai berlogo singa tersebut mulai menerapkan bagasi berbayar setelah merampungkan masa sosialisasi selama 2 pekan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, penentuan tarif bagasi bervariasi tergantung rute dan jam penerbangan.
Untuk penerbangan lebih dari 3 jam, biaya yang dikenakan mencapai Rp930.000 untuk kapasitas berat 30 kg atau serendah-rendahnya Rp155.000 untuk bagasi seberat 5 kg.
Menanggapi hal ini, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan penerapan tarif berbayar bagasi pesawat berbiaya rendah atau low cost carrier sudah sesuai dengan aturan. Karena memang itu sesuai deregulasi dan sudah dilakukan.
Suatu sosialisasi selama 2 minggu ya memang mesti berlaku ya. Sebelumnya sosialisasi bagasi berbayar telah dilakukan oleh Lion sejak 8 Januari 2019.
Penumpang dapat memesan tambahan bagasi maksimal 6 jam sebelum keberangkatan.
Selain Lion Air dan Wings Air, maskapai penerbangan lainnya juga akan menerapkan bagasi berbayar, salah satunya.
Ialah Citilink. Maskapai penerbangan bertarif rendah Citilink Indonesia akan menerapkan biaya